Kami baru saja mendapatkan informasi pagi tadi terjadi gempa dengan magnitudo 6 dan kedalaman 68 km di bawah laut.
Gempa terjadi di perairan selatan Bali dan tidak berpotensi tsunami.
Gempa terasa hingga di Pulau Bali.
Diperkirakan gempa terjadi pada pukul 7 lewat 18 menit pagi waktu Indonesia Barat.
Dan untuk informasi lebih lanjut terkait gempa tersebut, kita tersambung dengan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Nyoman, apakah gempa saat ini masih terasa di Pulau Bali?
Ya, Frida, memang tadi pagi gempa pada pukul 07.18 waktu Indonesia Barat memang dirasakan hampir di seluruh Bali.
Artinya yang
Dirasakan kuat hanya di Kabupaten Badung karena epicentrum gempa berada di selatan Nusa Dua.
Yakni tepatnya di kilometer 68 dengan kedalaman 68 di laut di barat Nusa Dua.
Dan memang sudah diupdate oleh pihak BMKG.
Skala gempa yang terjadi pada pukul 7.18 waktu Indonesia Barat itu adalah 5,8 skala Richter.
Kemudian selain dirasakan oleh warga.
Di seluruh Bali, artinya ada 9 kabupaten kota yang ada di Bali.
Gempa juga dirasakan di Lombok.
Di Lombok Tengah, kemudian termasuk juga di Lombok Timur berdasarkan laporan dari BMKG dengan skala 4 MMI.
Kemudian dirasakan juga di Sumbawa dan Lombok Timur dengan skala yang lebih rendah, yakni skala 3 MMI.
Kemudian termasuk di wilayah Jawa Timur seperti Jember dan Lumajang.
Dan 3 MMI.
Jadi gempa yang berpusat di barat Nusa Dua ini memang dirasakan kuat di wilayah Kabupaten Badung.
Karena merupakan daerah yang terdekat dengan Nusa Dua.
Memang beberapa kerusakan dilaporkan terbanyak adalah di wilayah Nusa Dua.
Artinya ada seperti misalnya Gapura, ITDC.
Di mana salah satu gapuranya pada bagian atasnya, pada bagian ukiran bagian atasnya patah.
Kemudian juga ada laporan berjatuhannya genteng di SD.
Kemudian di kantor Camat Kute.
Termasuk juga di SD 11 Jimbaran.
Termasuk juga di salah satu hotel yang ada di Nusa Dua.
Memang hingga saat ini artinya gempa susulan sudah menurun skalanya, yakni paling rendah 2,9 skala Richter.
Ya, Nyoman, apakah selain kerusakan tersebut, apakah ada korban jiwa dalam kejadian ini?
Apakah ada korban luka-luka yang dilaporkan dibawa ke rumah sakit?
Akibat gempa ini?
Ya, Frida, memang laporan sementara yang dikumpulkan pihak BPPD Provinsi Bali melalui BPPD yang ada di kabupaten kota yang ada di Bali.
Memang tidak dilaporkan atau belum adanya laporan adanya korban jiwa maupun luka-luka.
Artinya sementara yang terlihat dari gambar maupun yang dilihat oleh warga hanya patahan bagian-bagian yang rapuh, termasuk juga genteng yang berjatuhan.
Karena terasa kuat di wilayah Badung.
Sementara saya sempat berada di Kabupaten Tabanan dan memang aktivitas warga sudah mulai normal.
Artinya di Tabanan juga terasa goyangannya cukup keras.
Artinya warga yang beraktivitas pada pagi pada pukul 7.18 waktu Indonesia Barat tersebut juga sempat berhamburan keluar.
Namun setelah dirasakan mulai reda sekitar 4 sampai 5 detik memang dirasakan, kemudian warga kembali melakukan aktivitas seperti biasa.
Termasuk juga di salah satu SMP yang ada di Kabupaten.
Kabupaten Tabanan seperti SMP Negeri 2 Marga.
Karena kebetulan hari ini adalah hari purnama di mana siswa-siswa baru di hari kedua masuk sekolah dengan melakukan persembahyangan di halaman sekolah.
Jadi mereka tidak berhamburan keluar dari sekolah karena mereka berada di tempat lapang.
Namun ada beberapa siswa yang memang berada di luar ruangan juga sempat keluar untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Berarti pada umumnya aktivitas sudah kembali berjalan normal pasca gempa.
Terima kasih atas informasinya koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.